Salah satu pusat kebugaran.
Di Senayan, Jakarta Pusat ini sudah mulai membuka pintu bagi anggotanya sejak 1 Juli lalu. Sebagai fasilitas umum yang
Peralatannya digunakan secara bergantian, pengelola pusat kebugaran pun wajib menerapkan protokol kesehatan.
Dengan aturan yang sudah dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan. Pengelola pun menyambut baik kebijakan tersebut. Pasalnya, selama 3 bulan

Sebelum masuk ke tempat latihan, anggota pusat kebugaran atau member harus dicek suhu tubuhnya terlebih dahulu.
Tidak boleh lebih dari 37,5 derajat Celcius.
Kemudian mencuci tangan dengan hand sanitizer yang bisa ditemukan di mana saja.
Dengan ruangan semi terbuka sebesar 890 meter persegi, penerapan jaga jarak bisa dilakukan.
Setiap member diberi area berlatih 3 x 3 meter persegi dengan jarak 1 meter antar area.
Member diwajibkan membersihkan peralatan sebelum dan sesudah digunakan dengan disinfektan yang telah disediakan.
Serta setiap beberapa jam sekali, seluruh ruangan disterilkan dan dibersihkan.
Tidak hanya itu, bagi member yang akan datang ke pusat kebugaran ini, wajib melakukan registrasi online terlebih dahulu.
Karena hanya 15 orang yang diizinkan berlatih dalam waktu bersamaan selama 2 jam.
Untuk ngebiasain protokol kesehatan sih enggak susah sama sekali.
Sebenarnya kan kita kan kalau latihan di gym kan lebih ngerasa aman ya.
Karena ada coaches-coaches di sini yang ngejagain movementnya.
Semua alat-alatnya juga equipmentnya di sini lebih lengkap. So.
Kembali beroperasinya pusat kebugaran tak hanya membantu masyarakat untuk menjaga kesehatan dan kondisi imun tubuh di tengah pandemi.
Melainkan juga dapat membantu berputarnya kembali roda perekonomian bisnis kebugaran.